Relawan Kawan Sandi di Kota Makassar, Sulawesi Selatan menggelar deklarasi untuk Sandiaga Uno.
Maju dalam pentas Pilpres 2024 mendatang.
Deklarasi di wilayah pesisir Kota Makassar itu juga dengan aksi sosial pembagian sembako.
Lewat perwakilan warga pesisir.
Di Pelabuhan Rakyat Paotere, Kota Makassar, Sulawesi Selatan,
Relawan Kawan Sandi membagikan paket sembako kepada masyarakat pesisir.
Yang diserahkan secara simbolis lewat perwakilan warga.
Selain aksi sosial itu, relawan Kawan Sandi juga melakukan deklarasi.
Mendukung Sandiaga Uno untuk maju dalam pemilihan presiden 2024.
Wilayah pesisir dipilih sebagai lokasi deklarasi.
Karena merupakan salah satu pusat perekonomian di Kota Makassar.
Dan cepat mendengar aspirasi masyarakat.
Dari seluruh Indonesia dan kita akan melaksanakannya di 24 kabupaten.

Kegiatan ini adalah kegiatan yang dirangkaikan juga dengan bentuk peduli.
Dan silaturahmi dari Bapak Sandiaga Salahuddin Uno kepada seluruh masyarakat Sulawesi Selatan.
Hari ini kita mulai dari Makassar dan tentu saja ini kita sesuaikan.
Dengan keadaan negara kita pada saat sekarang ini.
Lebih baik. Nah, di satu sisi beliau ini punya budi luhur dalam hal kerja.
Yaitu kerja keras.
Dari sesuatu yang nol menjadi yang luar biasa posisinya sekarang.
Baik dalam bisnis maupun dalam hal birokrasi.
Pernah menjadi calon wakil presiden, menjadi wakil gubernur DKI Jakarta. Ini.
Usaha-usaha yang lebih kecil ke bawah agar.
Deklarasi dukungan terhadap Sandiaga Uno di Makassar.
Untuk maju dalam Pilpres 2024 menjadi yang kali pertama di Indonesia.
Diawali dari Kota Makassar, deklarasi
Serupa akan mulai dilakukan di 24 kabupaten kota lain di Provinsi Sulawesi Selatan.
Hingga nantinya ke provinsi lain.
Pemimpin yang mampu bekerja dengan luar biasa.
Kawan-kawan semua.